Jadi itu masih fluktuatif ya secara umum.
Kami sudah terhubung dengan tiga narasumber melalui sambungan Zoom.
Ini juga tentunya harus menghemat.